Belum surut keriuhan tudingan adanya dana 30 miliar dari pengusaha reklamasi yang diterima teman Ahok.
Serangan berikutnya datang dari beberapa mantan anggota teman Ahok sendiri.
Mereka menuding teman Ahok menggunakan cara curang untuk mengumpulkan sejuta KTP dukungan untuk Ahok.
Teman Ahok Rabu sore 22 Juni menggelar konferensi pers membantah tudingan tersebut.
Setelah teman Ahok mengumpulkan lebih dari 1 juta KTP dukungan Ahok untuk maju sebagai calon gubernur independen DKI Jakarta.
Kabar tidak sedap menerpa teman Ahok.
Sekelompok orang mantan anggota relawan teman Ahok membeberkan metode curang dalam pengumpulan KTP.
Berupa pemalsuan data dan penggunaan KTP ganda untuk mengejar angka 1 juta KTP.
Hal ini dibantah oleh teman Ahok.
Menurut juru bicara teman Ahok, Amalia Ayuning Tias,
Mereka yang membeberkan praktek curang pengumpulan KTP adalah mereka yang melakukan praktek curang itu sendiri.
Itulah sebabnya kelimanya diberhentikan dan dikeluarkan dari relawan teman Ahok.
Kenapa? Instruktur relawan, kenapa?
Karena memang di apa namanya ketahuan.
Ketahuan kualitas datanya memang tidak bagus. Katakanlah.
Ada yang nyerahin 300, 200-nya itu nggak ada nomor handphone.
Itu kan pasti secara kualitas kita juga meragukan kan.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menegaskan tidak butuh sumbangan dari pengusaha.
Untuk biaya kampanye pencalonannya di Pilgub DKI tahun depan.
Pernyataan tersebut sekaligus menjawab tudingan adanya aliran dana dari pengusaha pengembang reklamasi ke relawan pendukungnya.
Maksud saya bilangin, sekarang ini ya, kita ini udah rahasia umum.
Emangnya kalau mau jadi gubernur DKI.
Terus siapa minta duitnya sama siapa?
Umumnya sama, oh logika sama pengembang minta duitnya.
Kalian selama kerja benar, gak usah nyumbang saya deh.
Kampanye urusan saya, selesai, nggak usah.
Itu yang saya maksud.
Jadi saya nggak butuh duit pengembang, karena aku udah siapin mau pakai orang nonton aku kampanye beli tiket kok.